2 hari yang lalu. Innalillahi wa inna ilaihi.
Apa, nggak apa-apa. Sekarang anak kami Milo sedang mencari istri.
Dan anaknya Arvino. Sekarang juga belum pulang.
Dihubungin telepon juga.
Nggak bisa. Tapi ayo silakan masuk dulu yuk, yuk, yuk, yuk ke dalam.
mas jalan dari sana ya
Pak ya. Malam, Bang. Misi mau nanya, bisa nggak ya saya
aku tahu pres
Pemilik atau manajer.
Motel itu. Karena
Mau mencari teman saya yang kebetulan nginep.
Kalau motelnya udah tutup, Mas. Tapi setahu saya, manajer motel.
Semua jadi kacau.
Ya Tuhan. Aku
Tahu ini hukuman buat aku karena
Tapi aku mohon ya.
Tuhan.
Jangan libatkan Vino ikut menderita begini.
Dia nggak salah.
Saya mau nanya mengenai.
Oh begitu ya.
Ternyata kamu adalah cewek simpenan dari manajer motel itu.
Jaga omongan kamu ya.

Bukan simpenannya dia.
Kenal aja aku enggak.
Kenal aja juga enggak.
Ngapain kamu datang ke sini?
Itu bukan urusan kamu.
Kamu sendiri ngapain ke sini?
Kalau kamu tahu ini rumah manajer motel mesum itu,
Ada urusan apa kamu ke sini?
Itu bukan urusan kamu juga ya?
Dan asal kamu tahu,
Kalau aku nggak terpaksa datang ke sini,
Aku juga nggak mau datang ke sini.
Kalau gitu ngapain kamu di sini?
Udah sana pergi.
Apa hak kamu ngusir aku?
Aku temennya pemilik rumah ini.
Jadi aku berhak untuk ngusir kamu kalau aku nggak suka.
Oke, terserah kamu.
Itu tuh hukuman yang setimpal buat orang yang udah kasar sama aku.
Kok pakai hilang segala sih?
Buka jam.
Cepet.
Nggak ada dompet, nggak punya dompet.
Waalaikumsalam, Mat. Murni. Ada apa ke sini? Maaf kalau mengganggu, Kang. Enggak.
Saya senang ketemu kamu, Mat. Murni. Cuman aneh, kamu jauh-jauh datang dari Ciamis ke Jakarta ada apa?
Kok tumben Akang sama Teteh belum tidur jam segini? Oh, itu ceritanya panjang. Ah, masuk dulu dah.
Ceritakan ada apa sih? Ah, enggak. Sebetulnya cuma masalah pekerjaan aja kok, Kang. Iya, Kang. Bapak.
Dapat pekerjaan dari orang Jakarta untuk mengurus kebunnya di desa. Kami dapat kabarnya juga mendadak.
Makanya kami langsung berangkat ke sini malam-malam begini. Maaf, kami nggak tahu kami harus ke mana.
Lagi, makanya terpaksa kami ke sini, Kang.
Malah kebetulan saya mau telepon kamu, Mat. Ada kabar buruk. Kabar buruk apa, Kang? Ya, anak
Kami yang pertama, Arpino meninggal 2 hari yang lalu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami turut berduka.
Cita ya, Kang. Menyesal sekali kami tidak bisa hadir di pemakaman. Ah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Sekarang anak kami.
Sedang mencari istri dan anaknya Arvino. Sekarang juga belum pulang. Dihubungin telepon juga nggak bisa.
Milo.